Tempe, makanan Nusantara yang populer ini biasanya dibuat dari kacang kedelai yang difermentasi.
Namun seorang pengguna Instagram bernama Tia Wongso, tempe justru naik kelas.
Ia dan sang ibu membuat tempe dari almond.
Cara membuatnya hampir sama dengan tempe biasa.
Kacang almond dicuci, direndam air matang 1 hingga 2 hari.
Setelah kacang mekar, rebus sekitar 30 hingga 40 menit.
Tiriskan, kemudian aduk dengan ragi dan tepung beras, lalu bungkus dengan daun pisang.
Diamkan di tempat hangat sampai menjadi tempe.
Biasanya membutuhkan waktu 1 sampai 2 hari.
Nah, untuk penyimpanannya disarankan di freezer agar bisa bertahan hingga 7 hari.
Tia menjual tempe ini seharga Rp65.000.
Kemarin itu bikin tempe, sebenarnya untuk prosedurnya pun sama dengan tempe.
Biasa. Cuman kalau tempe kita yang diproduksi oleh ibu saya itu dia akan lebih garing gitu loh.
Jadi lebih ada kletes-kletesnya gitu.
Karena kacang almond tergolong tinggi kalori, sebaiknya jangan dimakan secara berlebihan ya.
Agar manfaat gizinya dapat maksimal dirasakan tubuh.
Kacang almond dikenal memiliki banyak nutrisi, seperti asam lemak esensial, vitamin B, vitamin E, dan kaya akan mineral.
Kacang almond juga baik dikonsumsi semua kalangan.
Nah, kalau tadi tempe Sultan, kali ini ada tempe unik yang jadi kuliner Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Namanya tempe semangit atau yang hampir busuk.
Eits, kalau Anda tahu cara mengolahnya, hidangan ini bisa menggugah selera loh.
Seperti di rumah makan kawasan Jakarta Selatan ini. Tempe busuk diolah menjadi menu sambal tumpang.
Dinamakan tempe semangit karena memiliki aroma yang sengit.
Untuk menghilangkan aromanya harus diolah dengan benar.
Salah satunya dengan cara merebus tempe, daun jeruk, daun salam, dan juga lengkuas.
Setelah itu, tempe baru diolah kembali dengan dicampur bersama bahan lainnya.
Termasuk rempah, santan, daging, tahu hingga petai.
Tempe semangit bisa juga loh jadi dikombinasikan dengan sayur lodeh ini.
Agar tidak bau, masakan diolah dengan menggunakan bumbu rempah-rempah.
Seperti belimbing wuluh dan juga petai.
Namun kali ini tidak menggunakan santan seperti lodeh tempe semangit biasanya.
Rasa kuahnya pedas, asam, segar.
Berpadu dengan tempe bertekstur lembut, nikmat disantap dengan nasi hangat.
Kebetulan saya memang suka tempe.
Jadi semua tempe dicoba-coba, terus pas di sini kok ada, cobain terus pas.
Rasanya juga pas gitu.
Tempe semangit pada dasarnya adalah tempe yang difermentasi lebih lama dari tempe normal.
Jika tempe biasa
Membutuhkan waktu fermentasi 1 sampai 2 hari.
Tempe semangit membutuhkan 3 sampai 4 hari fermentasi di suhu ruang.
Walau dikatakan hampir busuk, ahli gizi Rita Ramayulis menyatakan
Tempe semangit aman dikonsumsi selagi tidak terjadi perubahan seperti berlendir.
Bau amoniak atau tekstur kacang yang sudah tidak utuh.
Jadi, Anda mau pilih olahan tempe yang mana?
Tempe almond ala Sultan atau tempe semangit yang nyaris terlupakan?
Tim Liputan CNN Indonesia.